KPK memeriksa mantan model Feni Stevi Burase di gedung KPK Pusat.
Stefi menjadi saksi untuk Gubernur Aceh Irwandi Yusuf.
Tersangka kasus alokasi dana otonomi khusus Aceh anggaran
Feni Stevi Burase kembali memenuhi panggilan KPK untuk menjalani pemeriksaan di gedung KPK Pusat.
Tevi menjadi saksi untuk Gubernur Aceh Irwandi Yusuf yang sebelumnya ditangkap tangan oleh KPK di kediamannya di Aceh Besar.
Stevie diduga mengetahui penyalahgunaan uang senilai 500 juta dari total 1,5 miliar rupiah yang didapat dari alokasi dana otonomi khusus Aceh tahun anggaran 2018.
Dana tersebut diduga digunakan untuk mendapat izin pengadaan proyek infrastruktur serta untuk perhelatan Aceh International Marathon.
Steffi menjadi panitia di dalam acara.
Maraton yang rencananya diadakan 29 Juli kemarin.
Pemeriksaan Steffi berlangsung selama 10 jam lebih sejak dirinya tiba di gedung KPK pukul 10 pagi Rabu kemarin.
Doain aja Aceh Marathon sukses ya.
Ini adalah pemeriksaan kedua Steffi.
Setelah sebelumnya sempat diperiksa dalam kasus dan status yang sama pada 18 Juli lalu.
Steffi juga menjadi salah satu saksi yang dicegah berpergian ke luar negeri oleh KPK selama 6 bulan lamanya.
Nama Stevie muncul usai OTT yang menimpa Gubernur nonaktif Irwandi Yusuf.
Model asal Manado ini diduga memiliki hubungan dekat dan beberapa kali melakukan pertemuan dengan Irwandi terkait penyelenggaraan Aceh Marathon.
Mantan pramugari ini juga pernah membintangi salah satu klip video band lokal.
Usai penangkapan Irwandi Yusuf oleh KPK, akun dengan nama dan foto Steffi ramai bermunculan.
Steffi mengklarifikasi jika akun-akun tersebut adalah hoax sebelum akhirnya memilih mengunci akun asli miliknya dari akses publik.
Stefi juga sempat mengunggah curhatan yang menanggapi penangkapan Irwandi oleh KPK.
Melalui unggahan Instagram.